Nah, seperti yang bisa kita lihat, sekarang ini saya sedang ada di Bogor atau yang juga dijuluki Kota Hujan.
Kenapa sih dikasih julukan kota hujan? Apakah warganya juga tahu? Kita akan membahas secara ilmiah.
Sebelum bahas secara ilmiah, kita tanya dulu deh ke warga Bogor. Apakah mereka tahu alasan Bogor dijuluki kota hujan?
Yang saya tahu Bogor dijuluki kota hujan karena curah hujannya memang tinggi di kota ini.
Istilah kota hujan memang sudah melekat pada kota Bogor, Jawa Barat.
Menurut situs pemerintah Provinsi Jawa Barat, jabarprov.go.id, Kota Bogor terletak pada ketinggian 190 hingga 330 meter di atas permukaan laut.
Setiap bulan rata-rata suhunya adalah 26 derajat Celcius.
Tak heran apabila udara Kota Bogor relatif sejuk, khususnya pada bulan.
Desember hingga Januari karena pada bulan tersebut curah hujannya terbilang yang terbesar.
Terkait dengan Kota Bogor ya.
Kepala Pusat Informasi Perubahan Iklim Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, Dodo Gunawan mengatakan,
Hal ini dipengaruhi beberapa faktor, yaitu vegetasi alam dan letak geografisnya yang dikelilingi pegunungan.
Ketika wilayah Bogor menerima angin laut, angin tersebut akan naik kemudian membentuk awan.
Sehingga terjadilah hujan orografis.
Atau hujan yang terjadi akibat penguapan udara di sekitar pegunungan itu.
Tak heran apabila hampir setiap hari Bogor selalu diguyur hujan.
Untuk Bogor ini kalau kita menyebut angkanya ini selalu tinggi dari bulan ke bulannya.
Kami membuat definisi musim, ya, musim hujan kalau curah hujan dalam satu bulan 150 mm.
Untuk Kota Bogor, batas dari 150.
kami membuat definisi musim ya musim hujan kalau curah hujan dalam satu bulan satu ratus lima puluh mm
Di Kota Bogor.
Wilayah ini juga punya hutan yang luas.
Hutan berperan penting pada tingginya curah hujan karena mudahnya pembentukan awan dalam proses hidrologi.
Selain hutan kota, hutan alami juga masih terjaga.
Yaitu di Gunung Salak, Gunung Gede, dan Gunung Pangrango.
Nah, banyaknya gunung yang mengelilingi Bogor mempermudah proses pembuatan awan yang mendukung hujan turun lebih cepat.
Sehingga tak heran kalau Bogor akan lebih sering diguyur hujan meskipun dalam musim kemarau.
Makanya jangan lupa sedia payung sebelum hujan kalau main ke Bogor.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Bogor, Jawa Barat.